Hari ini diperkirakan akan terjadi puncak arus balik gelombang pertama setelah Idul Fitri 2022.
Pemerintah mengimbau masyarakat agar menggunakan jalur arteri seperti Pantura untuk meminimalkan kepadatan di jalan tol.
Namun hingga Selasa siang, jalur arteri Pantura Karawang, Jawa Barat terpantau masih ramai lancar.
Kendaraan didominasi oleh mobil yang hendak menuju arah Jakarta dan Bekasi dari arah Cirebon dan Jawa Tengah.
Lalu lintas di beberapa titik persimpangan seperti Kelari, Tanjung Pura, dan Ciplas masih terkontrol dengan baik.
Sejumlah anggota Polres Karawang dan petugas gabungan lain masih terus mengamankan arus balik hingga 1 Mei nanti.